Kita juga akan update bagaimana kondisi di Cilegon, Banten.
Bersama rekan kami produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Noval Zakwan di sana.
Noval, selamat malam.
Kalau saya lihat di belakang Anda cukup banyak begitu ya kendaraan.
Namun jalurnya lancar.
Tapi seperti apa keadaan di sana, Naufal?
Ya baik, selamat malam Reza Helmi.
Saat ini saya sudah berada di Jalan Tirtayasa, tepatnya di Cilegon, Banten.
Dan memang di belakang saya saat ini untuk ke arah sebelah sana.
Itu ke arah Pelabuhan Merak, sedangkan ke arah belakang saya.
Itu adalah ke arah Jakarta.
Memang situasi saat ini cukup ramai namun tidak terjadi kepadatan.
Dan memang satu hal yang unik dari Jalan Tirtayasa ini.
Memang banyak sekali makanan.
Dan pastinya pemudik-pemudik yang baru pulang dari kampung halaman.
Ataupun ingin berangkat ke kampung halaman, pastinya ingin mengisi perut.
Nah, saat ini Reza, saat ini saya sudah berada di salah satu
Kuliner di tepi Jalan Tirtayasa, yaitu nasi uduk Racing.
Nah, saya sebelum belum pernah ke sini, tapi saya penasaran bagaimana rasanya.
Jadi saya akan mengajak Anda dan juga pemirsa untuk berbincang sedikit.
Dengan salah satu pedagang di sini.
Selamat malam, Mbak. Boleh perkenalkan namanya siapa?
Oke, Mbak Mila, kalau aku boleh tahu, ini kenapa sih namanya nasi uduk resik?
Karena dulu itu banyak banget anak-anak motor atau anak racing itu.
Yang suka makan uduk di sini.
Oh gitu, jadi banyak motor mampir ke sini.
Nah, kalau boleh tahu ini kan rame dari kemarin ya aku lihat.
Itu apa sih yang bikin rame dari nasi uduk Resi?
Mungkin kebanyakan orang sih bilang dari sambalnya, kemudian dari mendoannya, tempe mendoannya.
Oke, sambal dan tempe mendoan tuh idaman para pejalan di sini ya.
Nah, untuk seporsinya berapa Mbak kalau boleh tahu?
Untuk seporsi nasinya aja, nasi polos itu 4.000, nasi uduk polos, tempe mendoannya 5.000 4.
Untuk telur, ati 4.000. Udah.
Oh, jadi bisa Anda lihat di sebelah sini ada telur balado, ada mie goreng, telur dadar, ada tempe goreng juga ya Mbak ya.
Ada sate-satean dan memang harganya cukup murah seperti itu.
Nah, makanya banyak sekali pengunjung atau pemudik yang mampir ke sini.
nah ini aja udah mau habis nih jam delapan nih kalau boleh tahu buka jam berapa mbak
Buka dari jam 5 sore. Jam
Sore. Nah, ini jam segini memang lagi ramai-ramainya. Nah,
Terima kasih, Maya, selamat berdagang kembali.
Nah, untuk mengetahui rasanya seperti apa, saya akan mewawancarai salah satu pengunjung yang sudah ada di sini, yang sudah
Ini udah pesan atau belum ya?
Selamat malam, Mas.
Ya, selamat malam.
Oke, biar lebih enak kita boleh berdiri dulu ya sebentar ya.
Oke, Mas Naufal namanya sama nih. Kalau boleh tahu keunikan atau rasanya yang membedakan dari dengan nasi uduk lain itu apa sih?
Oh, biasa kalau nasi uduk tuh kalau yang lebih unik tuh dari rasa.
Sambelnya ya, pertama.
Terus yang kedua pasti ada temennya, itu tempe goreng.
Pokoknya tempe goreng itu harus ada temennya, itu sambelnya.
Jadi memang beda rasa, cita rasa yang berbeda itu adalah di tempe sama sambelnya.
Terkait harga dan porsinya, worth it nggak?
Worth it banget sih, apalagi udah beberapa kali juga kan makan di sini, apalagi bukanya juga sampai malam.
Kayak misalkan habis keluar bingung makan di mana, di sini harganya juga affordable banget sih, terjangkau.
Terus juga yang pasti mudah karena tempatnya juga strategis ya Mas ya. Jadi oke lah.
Terima kasih, Mas Noval.
Nah, jadi seperti itu Reza dan Reza Helmi. Jadi memang cukup unik dan juga harganya murah.
Jadi saya ingin mengisi perut dulu setelah bertugas seharian.
Jadi jangan lupa untuk Reza, jangan lupa untuk makan malam juga.
Baik, Noval, tadi kalau Anda katakan bahwa Jalan Tirtayasa ini memang banyak sekali kuliner di sana dan banyak pemudik begitu ya.
Yang berhenti di sana untuk mengisi perut.
Tapi pandangan Anda di sana, apakah memang terjadi arus lalu lintas yang cukup padat karena banyak pemudik yang berhenti atau seperti apa?
Sejauh pantauan saya saat ini untuk di Jalan Arteri Tirtayasa, memang bisa Anda lihat di sebelah sini.
Tidak begitu ada kepadatan atau kemacetan, walaupun memang sedikit ramai jalan situasi di Jalan Tirtayasa ini.
Anda bisa lihat ada beberapa roda 4 dan juga roda 2 yang mendominasi dari
Jalan arteri di Jalan Tirtayasa ini.
Tapi sejak tadi sore bahkan sejak dari kemarin belum ada kepadatan yang terjadi ataupun kemacetan yang terjadi di Jalan Arteri Tirtayasa.
Baik, nah mungkin bagi Anda pemudik yang melewati jalur ini bisa menjadi alternatif.
Tadi Noval katakan bisa mengisi perut terlebih dahulu di sana untuk beristirahat.
Noval Zakwan melaporkan dari Cilegon, Banten.